Mahkamah Agung menolak peninjauan kembali yang dilayangkan kubu Muldoko atas kepengurusan Partai Demokrat.
Tercatat sudah 16 kali pengadilan memenangkan Partai Demokrat melawan Muldoko.
Bagaimana respon kubu Muldoko atas kekalahan ini?
Sudah bergabung melalui sambungan virtual pendiri Partai Demokrat kubu Muldoko, Hengki Luntungan.
Selamat sore Pak Hengki.
Ya, halo. Selamat sore, Pak Hengki.
Ya, Pak Hengki.
Gambarnya tidak terlihat ini.
Pak Hengki, bagaimana kubu Muldoko merespon putusan MA yang menolak PK Muldoko?
Ya, silakan Pak Hengki.
Sebagai anak bangsa tentunya kita harus tunduk pada keputusan hukum.
Namun demikian, itu secara yuridis itu sebuah putusan.
Itu yuridis sebuah putusan.
Tetapi secara de facto kami tetap mengakui adanya KLB itu yang diketuai oleh Bapak.
Jadi bagi kami tetap sebagai pendiri yang punya legal standing.
Tetap mengakui bahwa KLB itu dilakukan berdasarkan etika politik yang ada.
Dan itu bagi kami itu adalah sah.
Berarti intinya dari kubunya Pak Muldoko tidak menerima keputusan PK dari hasil putusan MK.
MA ini ya?
Begini, secara hukum kan kami harus menerima itu secara hukum.
Tetapi de factonya kami tetap mengakui bahwa KLB adalah sah.
KLB adalah sah.
Sesuai dengan legal standing yang kami miliki sebagai pendiri partai politik saat berdirinya Partai Demokrat tersebut.
Ini bagaimana ya?
Kalau secara
Oke, Pak Hengki.
Kalau secara yuridis menerima, tapi secara de facto menganggap bahwa KLB yang menetapkan Pak Muldoko sebagai ketua umum itu dianggap sah.
Ini bagaimana kemudian?
Kan ini keputusan hukum sudah final.
Dan keputusan pemerintah juga final.
Kami akan melakukan itu ya.
Apa pun yang terjadi akan pecahlah Partai Demokrat itu.
Ada dua kubu berarti kan.
Artinya kubu dari kekuatan KLB itu sendiri melawan kubu AHY.
Karena adalah tidak mungkin kan bagi kami untuk menyatakan bahwa kami tidak memiliki legal standing atau kami kalah di dalam yuridiksi.
Lalu kami mundur.
Nggak ada cerita itu.
Kami yang punya kok.
Kami yang memiliki hak.
Kami yang memiliki legal standing.
Biarin aja itu jalan sebagaimana mestinya.
Tetapi kami tetap bersikeras.
Mempertahankan bahwa KLB adalah sah bagi kami sebagai pendiri dan bahkan seluruh yang hadir pada KLB tersebut di seluruh provinsi dan daerah di Indonesia.
Jadi kubunya Pak Muldoko tidak akan menyerah, tidak akan mengakui kepemimpinannya Mas AHY ya sebagai ketua umum Partai Demokrat yang sah ya?
Sangat benar, sangat benar ya.
Jadi kami tetap mengakui bahwa Pak Moeldoko sebagai ketua dari Partai Demokrat berdasarkan KLB.
Sudah ada arahan dari Pak Muldoko setelah putusan PKMA ini keluar?
Saya nggak mengharapkan sebuah arahan.
Tetapi kami memiliki etika dan insting politik kami.
Apa yang kami lakukan itu adalah benar berdasarkan legal standing yang kami miliki sebagai pendiri Partai Demokrat.
Oke, jadi belum ada arahan dari Pak Muldoko ya?
Jadi tidak akan ada yang kembali ke.
Oke, Pak Hengki, terakhir, jadi tidak akan ada yang kembali ke kepengurusannya Mas AHY ya?
Kami enggak bakal kembali karena kami kan sudah mendirikan juga secara pribadi.
Sudah mendirikan Prawiro Indonesia Nusantara Jaya.
Ya, terima kasih kepada.
Kalau untuk kembali ke Pak AHY itu adalah.
Ya, terima kasih kepada pendiri Partai Demokrat kubu Muldoko, Pak Hengki Luntungan atas.
Kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Bentuk relawan untuk Prabowo for Presiden.